Wakil Presiden nomor urut 0, calon Wakil Presiden nomor 02 Sandiaga Uno menolak ajakan memboikot bayar pajak.
Ini menanggapi seruan Wakil Ketua Umum Gerindra Arief Poyuono yang mengajak masyarakat menolak bayar pajak.
Poyuono menyatakan ajakan ini dikhususkan bagi mereka yang tidak menerima pemerintahan hasil pemilihan presiden 2019.
Namun Sandiaga mengingatkan masyarakat bahwa Indonesia membutuhkan pembayaran pajak hingga penambahan beberapa sektor basis pembayaran pajak.
Ini dianggap penting melihat Indonesia yang tengah mengalami perlambatan ekonomi dan pajak dibutuhkan untuk pembangunan negara.
Ingin mengingatkan kita bahwa negara kita sekarang lagi sulit ekonomi. Neraca perdagangan kita jeblok. Kita juga melihat perlambatan ekonomi. Kita perlu justru meningkatkan rasio pajak kita dengan menambah basis pembayar pajak.
Kita harus juga mampu untuk meningkatkan revenue kita dari pajak dengan sistem IT yang lebih baik.
Kami mengusulkan bahwa ada Badan Penerimaan Negara yang dipisah dari Kementerian Keuangan. Dan itu butuh pendekatan yang dihadirkan oleh pemerintahan yang kuat dengan kepemimpinan yang tegas.
Pajak itu sangat.
Perlukan untuk membangun negara.
Jadi pernyataan kami cukup jelas dan kami sangat berharap bahwa hasil daripada pemilu ini akan menghadirkan pemerintahan yang kuat dan tax ratio yang lebih besar lagi.